Sementara itu Menteri BUMN Rini Sumarno menjelaskan pergantian Direktur Utama dan Wakil Direktur Utama Pertamina.
Karena adanya masalah dalam kepemimpinan antara keduanya.
Padahal menurut Rini, kerjasama tim dalam kepemimpinan merupakan hal yang paling penting dalam memenuhi target kerja Pertamina.
Bulan November kami lakukan ini, tapi ternyata malah membuat kepemimpinan ini menjadi goyang antar dua ini.
Malah yang tadinya ada teamwork sekarang jadi tidak ada teamwork.
Padahal semua itu bisa tercapai kalau teamwork dengan pemimpinan yang tepat.
Jadi akhirnya Dewan Komisaris memberikan usulan demikian kemarin dan saya rasa juga tepat.
Dan Pak Presiden merasa itu adalah yang paling tepat, jadi itu yang kami lakukan. Nah.